Satreskrim Polres Metro Jakarta Pusat menangkap Ketua LSM Tameng Perjuangan Rakyat Korupsi atau Tampera Kapas Panagean di kantornya Senin sore.
Kepas ditangkap karena diduga memeras anggota Polri untuk memperoleh uang sehingga 2,5 miliar rupiah.
Ketua DPP LSM Tamperak Kepas Panagean dipekuk anggota Satreskrim Polres Metro Jakarta Pusat di Petukangan Utara, Pesanggrahan, Jakarta Selatan, Senin sore.
Ia ditangkap karena diduga memeras anggota Polsek Menteng dengan mencatut nama petinggi Polri dan pejabat negara, meminta uang hingga 2,5 miliar rupiah.
Menurut Kapolres Metro Jakarta Pusat, tersangka juga diduga melakukan pemerasan kepada instansi lain.
Ia dijerat dengan pasal 368 dan 369 KUHP dan atau pasal 27 ayat 4 Undang-Undang ITE dengan ancaman hukuman 9 tahun penjara.
ia dijerat dengan pasal tiga ratus enam puluh delapan dan tiga ratus enam puluh sembilan khap dan atau pasal dua puluh tujuh ayat empat undang undang ite dengan ancaman hukuman sembilan tahun penjara